Bupati Cirebon, Jawa Barat, Sunjaya Purwadisastra.
Dilaporkan ke kepolisian oleh seorang wanita.
Atas dugaan tindakan penipuan.
Wanita tersebut mengaku sudah dinikahi secara siri selama 4 bulan.
Dan dijanjikan mendapatkan fasilitas berupa rumah, mobil, dan uang bulanan.
Serta menjadi PNS.
Namun Bupati Cirebon membantah semua tuduhan tersebut.
Seorang wanita bernama Eli.
Melaporkan Bupati Cirebon, Jawa Barat ke kepolisian atas kasus dugaan penipuan.
Oleh Eli, Bupati Sunjaya Purwadi dianggap mengingkari janji. Bahwa kerugian yang sangat besar kita tidak ambil.
Setelah menikahinya secara siri dan diiming-imingi fasilitas berupa mobil, rumah,
Uang bulanan sebesar 10 juta rupiah dan diangkat sebagai pegawai negeri sipil.
Eli mengaku sudah dinikahi siri oleh Sunjaya pada 2000.
Dan beberapa bulan kemudian ditalak cerai melalui telepon.
Namun, janji tersebut belum juga diberikan.
dan uang sepuluh juta per bulan
Laporan dugaan penipuan yang mengarah kepadanya.
Membuat Bupati Sunjaya geram.
Ia membantah laporan tersebut.
Sunjaya mengaku tidak pernah menjanjikan berbagai fasilitas tersebut.
Termasuk melakukan nikah siri.
Ia menantang pelapor untuk membeberkan bukti atas laporan tersebut.
Sunjaya menduga ada unsur politis di balik kasus ini.
Saya akan menuntut balik.
Saya akan menuntut balik.
Dan saya serahkan kepada polisi, diperiksa saudara Eli itu.
Apakah ini ada unsur politis juga, Pak?
Yang jelas ada unsur politik.
Sekarang dibicarakan kasusnya tahun 2014.
Kenapa baru tahun 2017 melaporkan kepada polisi?
3 tahun ke mana?
Sunjaya juga meminta kepolisian yang sudah menerima laporan.
Untuk segera memeriksa pelapor.
Dalam pertarungan pemilihan Bupati Cirebon 2019.
Nama Sunjaya Purwadi Sastra.
Kembali masuk dalam bursa calon bupati.
Sejumlah nama seperti vokalis setia band Charly Van Houten.
Serta anggota DPR RI yang juga putra dari politisi Partai Golkar Agung Laksono.
Dev Akbar Syahfikarno juga masuk dalam bursa.
Eko Ardi, CNN Indonesia.